Romlah, tadi Ropi juga mesen kalau dia itu pengen ketemu sama kamu nanti sore di taman depan komplek.
Nah, kalau bisa juga nanti kamu kalau bisa ngasih sesuatu yang istimewa buat dia.
Ya, sebagai tanda kalau hati kamu tuh masih terbuka untuk dia.
Terima kasih, Bang. Dapat kabar dari Abang seneng banget. Gak usah perlu.
Oke.
Kolong tuh, masih banyak kotoran tuh, kerjain di kolong.
Waduh, kalau saya mesti ke kolong-kolong.
Alasan aja. Udah, kerjain dulu yang kau.
Ini kita manisnya, Pak.
Aduh, pala, aduh, pala sakit. Aduh, aduh.
Tak pijeti ya.
Aduh, biar aku aja deh yang cuci mobilnya ya.
Centini, nggak bisa begitu.
Ini kerjaan PI, ya, bukan kamu yang ngerjain.
aduh aduh sakit
Aduh, sakit. Waduh.
Tapi Centini cuma balas kebaikannya Bang Pi, Pak.
Nggak bisa begitu, Centini.
Itu namanya nggak profesional.
Lagian kerjaan kamu di dapur masih banyak.
Sekarang balik ke dapur.
Apa ndak sebaiknya dibawa ke rumah sakit atau puskesmas, Pak?
Ya orang dia gak apa-apa.
Ngapain diantar ke rumah sakit?
Sebentar juga baik sendiri.
Saya juga nggak ada waktu untuk nganterin dia ke rumah sakit.
Iya.
Centini aja, Pak. Yang nganterin gimana, Pak?
Belum, kerjaan belum selesai.
Ayo kerjain dulu.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Tapi kenapa lagi nih?
Bang Pi sakit kepala, Mbok.
Oh alah, cuman coba di mobil.
Boleh, mau nyoba.
Boleh, boleh. Ini semprot ini, pegang ininya ya.
Udah, kacau lah.
Kacau dah, ha?
Ya, gini salah, gitu salah.
Habis piye sih?
Saya punya berita dari Robi.
Mau denger gak?
Mau, mau, Bang.
Tadi si B itu nitip pesan buat saya.
Sampein ke kamu.
Kalau dia itu pengen ketemu sama kamu.
Dia pengen minta maaf sama.
Kamu. Karena dia itu sudah nyakitin hati kamu, Mbak.
Yang bener lo, Bang.
Dia itu sudah sadar.
Kalau dia itu sudah melakukan kesalahan.
Karena sudah menolak cinta kamu ke dia.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih banyak.
Ternyata Bang Pi.
Udah sadar kalau ayah tuh emang jodohnya.
Bang, terima kasih banyak ya, Bang.
Terima kasih banyak.
Jadi pengen cepet ketemu.
Maaf ya bang, maaf.
Ropi juga mesen.
Kalau dia itu pengen ketemu sama kamu.
Di taman depan komplek.
Oh, taman depan sono ya?
Nah, kalau bisa juga.
Ngasih sesuatu yang istimewa buat dia.
Ya sebagai tanda.
Masih terbuka untuk dia.
Aye akan bawa sesuatu yang istimewa buat Bang Pi.
Terima kasih, Bang.
Dapat kabar dari abang seneng banget. Gak usah.
Oke.
Yaudah, Bang.
Ayo pulang dulu ya.
Terima kasih banyak loh.
Buat abang nih.
Buat abang. Iya.
Kayaknya hati Bang Pi adem banget.
Centini juga, Bang.
Centini bahagia sekali deket abang.
Kita kayaknya udah
Hehehe.

yang sedang sakit
Udah.
Masuk deh. Biar Bang Pi yang ngadepin blekok nih satu.
Lu mau ngapain ke sini? Mau nyari perkara lu?
Woles bro, woles. Gua nggak mau cari perkara.
Tapi gue minta maaf soal kejadian tadi pagi.
Sekalian gue mau nyampein pesan dari si Romlah.
Dia cuma pulang kampung, dia pengen ketemu lu, dia pengen minta maaf.
Karena dia selama ini udah bikin lu gak nyaman.
Nggak perlu. Gue kagak bakalan maafin dia.
Eh, apa sih lu?
Jangan gitu dong. Kasian.
Tuh si Romlah, dia pengen ketemu, pengen minta maaf.
Kayaknya dia nggak bakal balik lagi ke Jakarta.
Dia tuh merasa bersalah banget sama lu.
Makanya dia bilang dia hidupnya gak bakal tenang kalau dia belum minta maaf sama lo.
Biarin aja, bukan urusan gue.
Ya emang bukan urusan lu sih.
Tapi apa salahnya sih kalau maafin dia?
Tadi dia bilang dia pengen ngasih kenang-kenang buat lo.
Kalau nggak salah dia pengen ngasih jam tangan apa apa.
Iya, malah dia nanya sama gua.
Bang Pi suka apa ya?
Suka HP, apa jam tangan?
Oh iya deh, gue bawa deh.
Ya kalau emang bener semuanya bisa nyelesain perkara, terus dia kagak nguber-nguber gue lagi.
Gue mau nemuin dia kok.
HP aja bilang HP.
Apa sih lu?
No, gerobak sayur lu, no. Udah bawa sono.
Ini HP udah butut.
Gimana rencana kita nih?
Lu udah ketemu belum?
Lancar jaya, Mas.
Kayak bis Sumber Kencono.
Semua perintah Mas Bobi sudah saya laksanakan.
Tinggal nunggu hasilnya aja, Mas.
Bidin gitu loh.
Saya tinggal nunggu instruksi selanjutnya dari Mas Bobi.
Sekarang Mas Bidin standby aja.
Gue lagi mau atur supaya si PI hitam makan umpan kita.
Saya standby aja, Mas.
Pi, rencana kita berjalan lancar, Pi.
Papi tenang aja, Pi.
Bidin udah atur semuanya, Pi.
Jadi Bidin bakal ngasih tau Romlah.
Kalau Romla udah ada di lokasi, dia bakal telepon Ropi suruh datang ke situ, Pi.
Nah, kalau mereka lagi berduaan, kita kirim Centini ke sana supaya ngelihat dengan mata kepala sendiri kalau si Ropi itu emang nyebelin, Pi.
Papi tenang aja, Pi.
Bobby nanti ada di lokasi situ ngeliat keadaan.
Begitu waktunya pas, Bobby langsung telepon papi.
Jadi papi yang nyuruh Centini ke taman.
Aduh, deg-degan banget hati Romlah.
Lihat dandanan Romlah.
Aduh, mendingan latihan dulu biar nggak grogi nanti ketemu sama Bang Pi.
Kalau udah ketemu Bang Pi'i kan jadi santai.
Latihan dulu ah.